Selamat sore, Anda menyaksikan CNN Indonesia Chatroom bersama saya Maggie Kalista.
Dan hari ini kita akan membahas terkait dengan penyakit Flurona.
Namanya mirip seperti virus corona, jadi masih ada korelasinya sedikit ya sebenarnya.
Penyakit Flurona ini adalah ketika seseorang terjangkit virus flu dan juga virus corona secara bersamaan.
Penyakit ini kiat marak terjadi saat pandemi COVID-19, khususnya menyerang anak-anak.
Lalu, seberapa parah penyakit flurona ini dan bagaimana pencegahannya serta penanganannya?
Kita akan kupas tuntas bersama dengan Dr. Ferly Hosea, dokter spesialis anak.
Bagaimana pencegahan Flurona?
Kita akan invite kembali Dr. Ferli bersama kami dengan akun Kenapa Harus Vaksin.
Shirley untuk join di chatroom kami pada sore hari ini.
Kami sudah invite Dr. Ferli untuk bergabung bersama kami di chatroom pada sore hari ini.
Ya, silakan teman-teman apabila ada pertanyaan terkait dengan virus Flurona ataupun virus flu ataupun COVID-19.
Kita semuanya bisa tanya karena ini semuanya berdampak kepada kesehatan kita.
Dan juga ini sangat penting untuk kita mengetahui untuk meningkatkan imunitas kita semua. Ya,
Kita masih menunggu Dr. Verly untuk join bersama kami di chatroom.
Dan kami juga sudah invite kenapa harus vaksin.
Dr. Ferli akan live dengan akun Kenapa Harus Vaksin.
Tentunya ini adalah salah satu cara untuk mencegah kita mendapatkan virus-virus seperti Flurona yang nanti kita akan bahas.
Dan juga tentunya COVID-19.
Ya, kita sudah invite Dr. Ferli untuk join bersama kami dengan akun Kenapa Harus Vaksin.
Mari kita tunggu sejenak.
Terima kasih sudah hadir bersama kami di CNN Indonesia Chatroom. Halo, selamat sore.
Terdengar dengan suaranya, mohon maaf tadi ada kendala koneksi dan juga kendala teknis.
Terima kasih dokter sudah bergabung bersama kami.
Kita langsung saja ke tema hari ini, dokter.
Ya dokter, apa itu Flurona?
Apa yang dimaksud dengan flurona, dokter?
Oke, jadi Flurona ini baru-baru aja hebohnya ya.
Kalau kita lihat.
Baca berita itu hebohnya itu mulai dari Januari.
Dari 2022. Jadi sebenarnya Flurona ini adalah koinfeksi.
Jadi ada infeksi berbarengan secara bersamaan.
Yaitu antara flu, yaitu influenza, dengan virus SARS-CoV-2 yang menyebabkan COVID.
Nah, sebenarnya ini bukan hal yang baru.
UMG sudah lama kalau kita baca literatur.
Dari awal pun begitu COVID merebak, sebenarnya sudah ada kasusnya.
Cuman nggak disebutkan sebagai Flurona.
Nah, cuma disebutkan koinfeksi.
nah cuma disebutkan sebagai flurona
Disebutkan koinfeksi.
Antara COVID-19 dan flu.
kalau kita baca jurnal disebutkan koinfeksi antara covid sembilan belas dan flu
Cuman jadi heboh karena waktu awal tahun itu.
Salah satu media di Israel menuliskan.
Temukannya kasus Flurona untuk pertama kali.
Itu pada ibu hamil waktu itu.
Ibu muda lah. Akhirnya.
Jadi heboh tuh Flurona apaan apaan nih.
Sebenarnya bukan hal yang baru ya.
Kalau kita bicara masalah koinfeksi antara

Virus dengan bakteri, virus dengan virus.
Sudah hal yang bukan fenomena yang baru.
Misalnya contohnya pasien HIV.
Pasien HIV bisa terinfeksi bareng dengan TBC.
Itu virus dengan bakteri.
Demam berdarah.
Bisa diinfeksi bareng dengan cukup mudah.
Ini bukan hal yang baru.
Cuman memang jadi heboh karena disebutkan istilah baru.
Yaitu disebut dengan corona.
Tapi sebenarnya dari WHO sendiri juga sudah menghimbau bahwa.
Nggak ada tuh istilah-istilah buronan.
Cuman akhirnya tapi karena sudah terlanjur heboh.

Ya udah, jadi akhirnya orang sekarang.
ya sudah jejaknya orang sekarang
karena sebenarnya bukan varian baru ya
karena sebenarnya bukan varian baru ya
Bukan varian baru ya, bukan COVID-19 yang baru.
Bukan, sama aja dengan COVID yang sebelum-sebelumnya.
Tentunya ini tadi juga ada netizen yang menanyakan.
Apakah ini varian baru?
Ini bukan varian baru ya.
Ini jadi adalah gabungan flu dan juga COVID-19.
Yang kita sebut dengan flurona.
Ya dokter, kita juga ingin mengetahui.
Apa sebenarnya yang membedakan flu?
Dengan pilek biasa nih dokter?
Soalnya kalau misalnya kita tahu.
Kita kan sering ya dapet kayak sakit tenggorokan atau pilek gitu.
Nah, apa sebenarnya yang membedakan flu dengan pilek?
Dan juga perbedaan flu sendiri dengan COVID-19, dokter?
Iya, betul. Jadi ada, kalau kita bicara penyakit yang menyerang saluran nafas,
Sebenarnya dulu itu ada dua yang sebenarnya paling banyak.
Yang pertama flu sendiri.
Kemudian yang kedua namanya selesma atau common cold.
Nah, kalau yang kita bicara common cold itu yang mungkin sering kita alami.
Misalnya keluhannya cuma batuk pilek, nyeri tenggorokan, demam, tapi demamnya nggak begitu tinggi lah.
Nah, berbeda halnya dengan flu, itu yang disebabkan oleh virus influenza itu.
Jadi makanya kadang orang dikit-dikit bilang, aduh saya lagi flu nih, saya lagi flu nih, lagi batuk pilek, lagi nyeri tenggorokan.
Ah, sebenarnya mungkin bukan flu, mungkin hanya seperti salesma aja atau apa.
Karena kalau misalnya flu, itu biasanya gejalanya lebih berat.
Ada demam tinggi, nyeri kepala, kemudian bahkan sampai sesak. Jadi bisa menyerang saluran nafas bawah.
Nah, lebih parah lagi misalnya bisa menjadi sepsis. Sepsis itu apa?
Berarti virusnya menyebar ke darah, akhirnya menyebar ke mana-mana.
Bisa menginfeksi otak, menjadi meningitis, kemudian bisa menjadi ensefalitis, infeksi otak juga, kemudian infeksi telinga.
Nah, dulu dua tuh yang paling banyak kasusnya, flu dengan salesma.
Nah, sekarang akhirnya muncul.
COVID-19 di penghujung tahun 2019.
Nah, kalau kita bicara gejalanya, sebenarnya flu dan COVID-19 hampir sama.
Karena ini virus yang sama-sama memang hidupnya di saluran nafas.
Jadi dia memang menginfeksi saluran nafas.
Cuman ada beberapa literatur yang menuliskan untuk COVID-19.
Di samping ada gejala batuk pilek, nyeri tenggorokan, demam.
Biasanya disertai dengan gejala anosmia, yaitu hilangnya penciuman.
Kita sudah sering dengar ada gejala seperti itu.
Kemudian
kemudian agresia yaitu hilangnya intrafisial
kemudian agresia yaitu hilangnya intrafisial

Kita ada batuk pilek, kemudian disertai dengan hilang penciuman.
Nah, jangan-jangan itu COVID.
Hanya flu. Apakah bisa terjadi bersamaan? Bisa.
Seperti yang kita sebutkan corona ini.
Kemudian kalau flu apakah bisa juga menyebabkan kehilangan penciuman?
Literatur juga menulis bisa, tapi kasusnya, tapi untuk keluhannya jarang.
Ya. Gitu. Iya, dokter.
Nah, tentunya di sini juga banyak sekali Bapak dan juga Ibu dan juga.
Orang tua yang ingin tahu terkait dengan kondisi anaknya ya.
Nah, untuk anak sendiri dokter, apa yang menyebabkan mereka dapat terkena flu?
Adakah dampak kesehatan yang disebabkan flu pada anak jika mereka sudah terkena flu ini, dokter?
adakah dampak kesehatan yang disebabkan flu pada anak jika mereka sudah terkena flu ini dokter
iya betul kalau kita bicara flu mirip mirip mungkin dengan covid ya
Penyebarannya juga sama, penyebaran melalui airborne.
Kemudian penyebaran juga melalui droplet.
Jadi hampir metode penularannya sama.
Nah, apa yang bisa kita lakukan?
Tentunya sesuai yang himbauan pemerintah seperti prokes.
Itu bukan hanya tidak hanya berlaku pada COVID.
Tapi berlaku juga sebenarnya pada flu sebenarnya.
Jadi kalau kita berada di tempat keramaian,
Dan di ruangan tertutup.
Sebisa mungkin juga tetap menerapkan prokes.
Ya, karena menyebabkan. Kemudian apa bahayanya?
Kalau kita bicara flu,
Tentu yang seperti saya jelaskan tadi,
Yang benar-benar flu ya.
Jadi penyakit yang disebabkan oleh virus influenza.
Beda dengan salesma atau common cold.
Nah, sebenarnya komplikasinya cukup banyak.
Kalau kita bicara, kalau kita baca di literatur.
Sebenarnya jumlah kematiannya juga cukup tinggi.
Jadi apa yang menyebabkan kematian?
Biasanya itu misalnya infeksi saluran nafas bawah.
Menyebabkan radang pada paru-paru.
Pneumonia, anaknya jadi sesak.
Kemudian virusnya menyebar.
Penyebaran melalui darah yang tadi saya bicara tentang sepsis.
Yaitu menyebar mengikuti aliran darah.
Akhirnya menginfeksi otak menjadi ensefalitis.
Infeksi telinga menjadi otitis.
Jadi akhirnya bisa infeksi berat dan bisa menyebabkan kematian.
Iya dokter, ini tentunya banyak sekali dampak yang negatif ya.
Dampak kesehatan yang disebabkan oleh flu maupun COVID-19 pada anak.
Nah, apa yang harus orang tua lakukan untuk menjaga anaknya?
Agar terhindar dari flurona ini.
Karena saat ini kalau misalnya kita tahu.
Anak kecil untuk vaksin COVID-19 ini baru dimulai di usia 6 tahun, dokter.
Sedangkan vaksin flu mulainya usia 6 bulan.
Apakah sebaiknya vaksin flu ini diberikan dahulu untuk anak di bawah 6 tahun?
Iya, betul. Kalau kita bahas pertama COVID-nya dulu.
Kalau untuk vaksin COVID sendiri kan.
Dari anjuran pemerintah dan Ikatan Dokter Anak Indonesia juga baru merekomendasikan.
Untuk usia 6 tahun ke atas.
Nah, jadi gimana caranya untuk menghindari agar tidak terjadi koinfeksi?
Tentunya bisa kita untuk anak di bawah usia 6 tahun.
Mungkin kita bisa lengkapi dulu untuk kebutuhan vaksin influenza.
Vaksin influenza untuk anak di bawah 6 tahun sudah bisa mulai diberikan.
Dari sejak usia 6 bulan.
Bulan diberikan sebanyak 2 dosis.
Interval 1 bulan.
Kemudian akan diulang terus tuh.
Ini diulang setiap tahun untuk meningkatkan antibodi.
Jadi apa yang bisa kita lakukan mungkin?
And dads yang menyaksikan ini.
Jika memiliki anak yang berusia di bawah 6 tahun.
memang masih belum bisa vaksin covid sembilan belas
Jadi bagaimana kita menghindari agar tidak terjadi koinfeksi.
Antara sakit flu dan sakit COVID.
Yang mungkin kita bisa memenuhi kebutuhan dengan pemberian vaksin itu.
Jadi bisa diberikan dua kali.
Ya, interval 1 bulan, diulang lagi 1 tahun.
Ya, jadi memang vaksin flu ini.
Memang sangat penting ya untuk mencegah.
Dan juga meningkatkan imunitas kita ya terhadap.
Nah, apakah flurona juga dapat terjadi pada orang dewasa, dokter?
Apakah ini lebih berbahaya kepada orang dewasa?
Kalau kita bicara Flurona,
nah barusan ini ada juga
Ada jurnalnya yang keluar dari di publikasi di The Lancet.
Kalau kita bicara jurnal The Lancet itu merupakan jurnal yang bagus ya.
Jadi bukan abal-abal.
Jadi memang ternyata di situ menuliskan bukan flurona spesifik ya.
Karena penurunan itu kan baru-baru aja nih Januari ini yang benar-benar.
Sebenarnya udah penelitiannya udah lama.
Ternyata dapat meningkatkan risiko keparahan dari penyakit COVID itu sendiri.
Jadi ternyata ditemukan jumlah kematiannya juga meningkat.
Perawatan di ICU juga meningkat.
Nah, jadi sampai dengan pemberian vaksin COVID.
Tentu juga kita bisa memberikan vaksin flu itu sendiri juga mencegah keparahan ya dari penyakit.
Karena kita kan nggak tahu nih.
Apa kita hanya nanti misalnya terserang COVID hanya cuma COVID saja?
Tapi ternyata bisa koinfeksi mungkin dengan flu.
Malah sebenarnya ada juga kasus yang ditemukan COVID koinfeksi dengan virus dengue juga.
Demam berdarah juga positif.
Sebenarnya ini bukan fenomena baru ya.
Cuma fenomena barunya karena disebut ada namanya flurona.
Sebenarnya koinfeksi antara virus dengan virus, virus dengan bakteri.
Itu sebenarnya sudah hal yang lama sih.
Bukan hal yang baru lagi.
Mungkin bisa dijelaskan lagi lebih detail, dokter.
Komplikasi apa saja yang bisa diakibatkan oleh penyakit flu.
Apakah ada kelompok individu tertentu yang lebih rentan mengalami komplikasi ini?
Dan bagaimana dampaknya?
Jadi saya menyambung yang jurnal tadi.
Jadi jurnal yang tadi memang ternyata menemukan ada faktor risiko yang cukup tinggi.
Jadi pertama itu yaitu ada si anak.
Usia anak kan kita bicara.
Usia anak berarti usia di bawah kurang dari 18 tahun.
Itu risikonya lebih tinggi.
Kemudian bisa juga orang lansia.
Walaupun anak sehat.
Tapi dengan penyakit komorbid.
Sudah ada penyakit di awal nih.
Contohnya anak dengan gizi buruk.
Anak dengan penyakit jantung bawaan.
Kemudian anak dengan anemia.
Anak kepanasan.
Misalnya ada yang mengalami tumor.
Penyakit keganasan atau penyakit autoimun.
Misalnya lupus dan sebagainya.
Ternyata penelitiannya angka morbiditasnya
Atau angka itu kesakitan atau angka kematiannya ternyata lebih tinggi.
Disertai si anak dan apalagi disertai dengan adanya komorbid.
Penyakit yang sudah dialami sebelumnya.
Jadi anak ini sebagai salah satu.
Kelompok yang menjadi rentan ya terhadap influenza atau flu ini sendiri.
Nah, tentunya kita juga mengetahui penting sekali vaksin influenza kepada anak.
Bagaimana sebenarnya dosis pemberian vaksin influenza kepada anak?
Dan berapa lama efektivitas vaksin influenzanya pada anak ini, dokter?
Jadi kalau pemberian vaksin influenza.
Kalau kita merujuk pada rekomendasi dari IDAI.
Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Usianya dibagi dua.
Ada yang di bawah 9 tahun dengan ada yang di atas lebih dari 9 tahun.
Untuk di bawah 9 tahun kita mulai dari usia 6 bulan.
Pemberian sebanyak 2 dosis.
Dengan interval 1 bulan.
Jadi misalnya diberikan pertama kali usia 6 bulan.
Nanti kita akan ulang pemberian dosis kedua di usia 7 bulan.
Setelah itu diberikan lagi booster.
Booster diulang setiap tahunnya.
Karena ternyata penelitian kadar antibodi untuk vaksin flu itu akan menurun setelah 1 tahun.
Jadi perlu untuk pengembangan.
Untuk mengatasi penyakit kulit.
Nah, gimana kalau untuk usia di atas 9 tahun?
Di atas 9 tahun mengikuti usia remaja.
Jangan salah juga, vaksin influenza itu bisa juga diberikan untuk orang dewasa ya.
Jadi bukan hanya untuk anak-anak.
Jadi pemberiannya cukup satu kali.
Kemudian diulang terus setiap tahun.
Apakah ada kriteria anak yang ingin divaksin influenza?
Apa saja dokter kriterianya ini?
Kalau untuk kriteria vaksin flu sendiri sebenarnya nggak ada kriteria spesifik ya.
Harus sekali kita mengikuti panduan pemberian vaksin pada umumnya.
Jadi misalnya anaknya harus dalam keadaan sehat, tidak demam.
Ini yang pertama dulu.
jadi suhu harus di bawah tiga puluh tujuh lima
37,5. Kemudian kalau misalnya gimana kalau anak saya batuk pilek dok, bisa nggak diberi vaksin?
Boleh diberikan sediaan batuk pilek selama mungkin anaknya stabil-stabil aja, tidak rewel.
Ya.
Makan minum bagus.
Aktivitas seperti biasa boleh-boleh saja.
Nah, mungkin yang harus diperhatikan komorbid ya. Ya, dokter. Ya, mungkin kan
Misalnya anak dengan penyakit autoimun yang tidak terkendali.
Kemudian ada penyakit keganasan.
Sedang menjalani kemoterapi.
Nah, itu mungkin kita harus pertimbangkan lagi.
Kemudian mengkonsumsi obat-obatan.
Obat-obatan yang mengganggu sistem imun.
Misalnya konsumsi obat steroid.
Iuran jangka panjang.
Itu juga untuk pemberian vaksin.
Biasanya kita tunda dulu.
Jadi kalau misalnya memang ada penyakit komorbid atau mungkin anjuran dari dokter tidak boleh divaksin influenza ini, sebaiknya ditunda dulu seperti itu ya dokter.
Nah, tentunya kita masih di masa-masa pandemi COVID-19 seperti ini ya, dokter.
Kalau misalnya rekomendasi dari dokter sendiri, manfaat vaksinasi influenza pada anak di masa pandemi COVID-19 ini seperti apa, dokter?
Iya, betul. Kalau kita bicara manfaat vaksin vaksin influenza ya, vaksin.
WHO sendiri sudah mengeluarkan rekomendasi.
Jadi rekomendasinya itu apa?
Pemberian vaksin flu dan vaksin pneumonia.
Pneumonia itu ada namanya vaksin pneumonia.
Vaksin PCV itu untuk memberikan antibodi terhadap bakteri.
Kalau vaksin flu, pemberian vaksin untuk meningkatkan antibodi terhadap virus.
WHO sendiri telah mengeluarkan rekomendasi, Mbak Megi.
Untuk pemberian vaksin flu dan vaksin pneumonia pneumokokus kepada anak yang masih belum bisa diberikan vaksin COVID.
Bahkan kalau yang sudah mendapatkan vaksin COVID pun, diberikan juga vaksin flu dengan vaksin pneumonia.
Jadi benar-benar sangat penting.
Karena ternyata memang penelitiannya yang tadi saya bahas, yang saya bicarakan itu.
Koinfeksi atau komorbid antara koinfeksi lah antara flu dan COVID ternyata meningkatkan risiko keparahan penyakit COVID.
Meningkatkan risiko kematian dan perawatan.
Jadi sangat penting ya.
Manfaatnya karena membentuk antibodi melawan virus flu itu sendiri.
Iya, terima kasih Dokter Ferli.
Tentunya kami juga mengetahui kalau misalnya sudah divaksin COVID-19 ini sendiri.
Apakah ada jarak antara vaksin flu setelah vaksin COVID-19?
Atau misalnya sudah vaksin influenza ini, vaksin flu ini.
Bagaimana nanti jaraknya untuk mendapatkan vaksin COVID-19, dokter?
Jadi ada intervalnya.
Kalau rekomendasi dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Bidai itu ada interval 1 bulan.
Jadi pemberian vaksin.
Jadi misalnya pemberian vaksin COVID dosis pertama.
Untuk pemberian vaksin flu kapan? 1 bulan kemudian.
Jadi intervalnya 1 bulan.
Nah, kadang itu kalau pasien saya biasanya saya minta dulu lengkapin dulu deh vaksin COVID-nya.
Itu lebih urgent ya.
Vaksin COVID kan dua dosis pemberian interval 1 bulan.
Jadi pemberian vaksin COVID dulu.
Kemudian dosis pertama.
Satu bulan kemudian.
Dan bulan depannya lagi baru kita lengkapi dengan vaksin.
Jadi vaksin influenza ini, vaksin flu ini memang bisa menjaga kita lebih lengkap lagi ya.
Meningkatkan imunitas kita semua.
Ya dokter, tentunya tadi kan arahan untuk anak-anak, anak kecil atau misalnya anak usia di bawah 6 tahun.
Nah, bagaimana dengan orang dewasa, dokter?
Apakah ini intervalnya juga sama satu bulan, dokter?
Untuk vaksin apa tadi?
Tadi sempat terputus vaksin COVID intervalnya.
Iya, vaksin COVID-19 jaraknya antara vaksin flu.
Bagaimana ini kita bisa mengarahkannya kepada orang-orang dewasa, dokter?
Apakah ini pemberiannya juga sama intervalnya 1 bulan, dokter?
Ya, kalau untuk orang dewasa saya kurang tahu ya.
Tapi untuk ada anak sih intervalnya 1 bulan.
Harusnya orang dewasa juga mengikuti harus interval 1 bulan.
Oke, terima kasih dokter.
Ya, tadi kan saya hanya menambahkan karena banyak sekali penonton kita juga ingin mengetahui bagaimana kalau misalnya orang tua juga ingin mencegah ya.
Karena kalau misalnya kita orang tua mendapatkan flurona ini kan nanti anak-anak kita juga kemungkinan ketularan.
Seperti itu ya, dokter?
Ya, bisa saja tertular.
Iya, benar sekali.
Ya, dokter. Nah, apakah aman mendapatkan vaksin flu setelah mendapatkan vaksin COVID-19 pada orang dewasa?
Ya, boleh-boleh aja. Jadi tetap pemberian vaksin COVID dulu kita lengkapin.
Ada beberapa kok pasien yang saya tahu sudah mendapatkan vaksin COVID, kemudian 1 bulan kemudian diberikan lagi vaksin flu.
Oke-oke aja. Untuk terimanya bagus-bagus aja, nggak pernah ada efek samping yang berbahaya yang dilaporkan.
Iya. Nah, dokter, pertanyaan terakhir, apa pesan yang dokter dapat berikan untuk pencegahan flurona ini?
Iya, oke. Jadi untuk Mom and Dad semua, jadi Flurona ini merupakan koinfeksi ya.
Tadi kita bahas koinfeksi antara virus flu dan virus COVID. Nah, pencegahannya bagaimana?
Semua penelitian sudah menunjukkan bahwa untuk penyakit menular sendiri, pencegahan terbaik itu yaitu dengan pemberian vaksin.
Itu udah nggak bisa kita sangka lagi.
Jadi untuk penyakit menular, pencegahan terbaik yaitu dengan pemberian vaksin.
Nah, bagaimana karena Flurona ini ada dua jenis virus, berarti di samping kita mau melengkapi dengan pemberian vaksin COVID,
Kita harus juga memberikan vaksin flu. Nah, vaksin flu sudah bisa diberikan sejak ini, sejak usia 6 bulan sampai usia dewasa pun bisa.
Usia di bawah 9 tahun kita berikan sebanyak 2 dosis, interval 1 bulan, dan diulang, ingat.
Jadi misalnya ibu, saya sering kasih tahu Moms and Dads kalau vaksin vaksin.
Misalnya vaksin dosis keduanya di bulan 5, kan dosis pertama kan di bulan 4.
Jadi saya selalu ingatkan pokoknya tiap bulan 5, tiap tahun bulan 5 ada vaksin, ingat aja.
Nanti terserah lupa mau jenis vaksinnya apa, pokoknya datang aja ke dokter, dokter spesialis anak, divaksin deh.
Jadi karena akan diulang terus tiap tahun, karena vaksinnya akan diulang tiap tahun untuk meningkatkan antibodi.
Jadi paling pesan saya benar-benar lengkapi vaksin karena sudah menunjukkan penelitian kok.
Pencegahan terbaik untuk penyakit menular yaitu dengan vaksin.
Kita mau prokes bagaimanapun ketatnya, kalau misalnya kita nggak vaksin, ternyata efeknya ke tubuh itu nggak begitu bagus pencegahannya.
Ya, Dokter Ferli, mohon maaf, ini masih ada tambahan pertanyaan dari netizen kita.
Dan Dokter Ferry, ada yang menanyakan bagaimana dengan pembiayaan vaksin flu ini sendiri, dokter?
Jadi untuk vaksin flu sendiri masih belum termasuk imunisasi dasar yang disubsidi oleh pemerintah.
Kalau kita lihat imunisasi yang disubsidi oleh pemerintah itu, karena kan orang tua itu selalu bilangnya imunisasi wajib dan tidak wajib.
Sebenarnya persepsi yang salah. Kalau kita bicara imunisasi, semuanya wajib.
Yang penting selama orang tua mampu untuk melengkapi.
Nah, untuk vaksin flu sendiri termasuk imunisasi yang tidak disubsidi oleh pemerintah.
Jadi harus mengeluarkan biaya sendiri untuk
Bila untuk diberikan kepada anak.
Masalah biayanya berbeda sih ya, tergantung di fasilitas kesehatan.
Biasanya saya kurang tahu juga untuk harganya.
Harga pastinya pasti berbeda-beda.
Di tiap lokasi, tiap daerah pasti berbeda-beda.
Cuman memang nggak di cover oleh pemerintah.
Beda halnya kalau kemudian vaksin lain, misalnya vaksin DPT, hepatitis B, polio, campak, itu semua gratis.
Diberikan di fasilitas kesehatan, fasilitas pemerintah, semuanya gratis.
Dikenakan biaya.
Tapi kalau untuk vaksin flu masih belum.
Ada. Ini masih bayar.
Ya, tentunya meskipun vaksin flu ini masih belum termasuk di dalam BPJS.
Tapi untuk flu sendiri menurut data WHO sekitar 290 ribu hingga 650 ribu orang meninggal ya dokter setiap tahunnya akibat flu.
Nah, apakah sebenarnya flu itu seberbahaya itu, dokter?
Kalau kita lihat dari angka kematian,
Kemudian dari gejala yang ditimbulkan memang termasuk berbahaya.
Kita bicara flu ya.
Bukan salesma ya.
Vaksin. Jadi penyakit flu influenza.
Karena seperti tadi yang saya jelaskan,
Dia tidak hanya menginfeksi saluran nafas atas.
Saluran nafas atas itu kan cuma sampai hidung, tenggorokan.
Ternyata dia bisa menginfeksi sampai ke paru-paru nih.
Paru-paru akan menyebabkan pneumonia.
Radang pada paru-paru.
Bila terlambat ditangani akan menyebabkan infeksi berat, sepsis.
Virusnya menyebar ke darah, di darah.
Menginfeksi otak menjadi radang otak.
Telinga menjadi infeksi telinga.
Nah, itu yang menyebabkan bisa keparahan.
Iya, tentunya kalau misalnya terjadi koinfeksi, dokter.
Pastinya lebih berbahaya lagi.
Apalagi kalau misalnya koinfeksi dengan COVID-19.
Apakah Anda bisa tegaskan sekali lagi?
Apa saja bahayanya jika terjadi koinfeksi ini?
Yang pertama mungkin para moms and dads harus tahu bahwa
Memang ada di sekitar kita.
Jadi apakah kemungkinannya bisa tertular?
Kita terinfeksi secara bersamaan.
Jadi misalnya tertular virus COVID,
kemudian infeksi virus flu juga di saat manusia saja.
Nah, ternyata penelitian menunjukkan.
Kemudian angka perawatan.
Ternyata semakin meningkat.
Nah, itu yang harus kita benar.
Saat banjir tentunya juga akan menyebabkan angka kematian.
Juga risiko kematian juga lebih tinggi.
Jadi makanya WHO sendiri
Sudah menganjurkan, mengeluarkan rekomendasi.
Mbak Megi, bahwa pemberian vaksin flu ternyata penting.
Sangat penting selama masa pandemi COVID.
Apakah ada kelompok prioritas untuk diberikan vaksinasi flu ini, dokter?
Ya, kalau prioritas mungkin tadi pertama anak.
Itu juga termasuk prioritas.
Karena yang tadi yang jurnal yang diterbitkan itu ternyata angka kematian.
Juga misalnya pada kelompok yang rentan.
Itu misalnya usia anak.
Kemudian pada orang tua lansia.
Apalagi yang disertai dengan komorbid.
Misalnya ada komorbid jantung, ada hipertensi, ada diabetes.
Kemudian pada anak misalnya ada penyakit yang kebawaan.
Gizi buruk, anemia, penyakit keganasan,
Atau penyakit autoimun lainnya.
Ternyata risiko untuk menjadi parah dan membawa kematian cukup.
Tadi Anda juga sudah menyebutkan sebenarnya vaksin flu ini tidak termasuk dalam BPJS.
Tetapi apakah vaksin influenza kuadrivalen sudah tersedia di Indonesia?
Dan bagaimana efektivitas vaksin kuadrivalen ini dibandingkan dengan vaksin trivalen?
Tadi saya sedikit koreksi Mbak Megi ya.
Jadi maksudnya yang vaksin flu ini bukan tercover BPJS.
Jadi vaksin flu ini memang tidak termasuk vaksin yang disubsidi oleh pemerintah.
Iya. Jadi BPJS.
Jadi misalnya vaksin pada anak.
Vaksin DPT, vaksin polio, itu semuanya anak walaupun tanpa memiliki BPJS pun.
Bila ke fasilitas kesehatan pemerintah bisa diberikan secara gratis.
Kalau untuk vaksin flu itu sendiri itu tidak disubsidi oleh pemerintah.
Jadi tidak disediakan di fasilitas kesehatan.
Biasanya fasilitas kesehatan pemerintah, tapi di fasilitas kesehatan swasta.
Kemudian untuk jenisnya.
Jadi yang vaksin flu yang beredar di Indonesia itu ada dua jenis.
Ada yang namanya tetravalent.
Jadi dia mengcover 4 jenis strain virus influenza.
A dan B.
Dan ada trivalen.
Nah, apa yang harus kita pilih?
Tentunya kalau saya secara pribadi.
Kita lebih memilih yang lengkap.
Tetravalent sudah beredar.
Gampang juga.
Untuk tinggal ke dokter spesialis anak.
Atau mungkin rumah vaksinasi.
Kan sekarang banyak tuh.
Yang tidak harus ke dokter anak yang melayani vaksinasi.
Stoknya hampir saya selama mulai praktek sih.
Hampir nggak pernah mendapati kekosongan stok ya.
Kalau harus pilih ya lebih pilih.
Lebih bagus pilih yang tetravalen tentunya ya.
Karena mengcover lebih banyak strain virus influenza itu.
Ya, jadi sebenarnya semuanya sudah tersedia ya dokter di Indonesia.
Dan bagaimana dokter rekomendasi dan juga manfaat vaksinasi influenza?
Pada anak di masa pandemi COVID-19.
Apakah ada rekomendasi dari IDAI sendiri?
Ya, kalau kita bicara rekomendasi,
Kita merujuk nama awalnya dari WHO dulu.
WHO sendiri juga ternyata sudah melakukan rekomendasi.
Sangat penting pemberian.
Ada dua vaksin yang diberikan untuk.
Yang penting banget ya untuk selama pandemi.
Yang pertama vaksin flu.
Vaksin flu itu untuk mencegah penyebaran flu.
Penyakit saluran nafas bawah ya.
Pneumonia radang paru yang disebabkan oleh virus influenza.
Nah, kemudian yang kedua yaitu vaksin pneumokokus.
Cuman bedanya pneumokokus ini penyakit infeksi paru-paru juga.
Bisa menyebabkan pneumonia atau radang pada paru-paru.
Tapi disebabkan oleh bakteri, bakteri pneumokokus.
Ini dua vaksin yang berbeda.
Satu untuk antibodi terhadap bakteri.
Yaitu pneumonia tadi.
Kemudian satunya untuk membentuk antibodi terhadap virus influenza.
Nah, dua ini yang sangat direkomendasikan.
Diberikan terutama selama masa pandemi.
Jadi tadi yang kita bicara misalnya anak di bawah usia 6 tahun.
Kan masih belum bisa vaksin, Mbak Megi.
Masih belum ada rekomendasi.
Apa yang bisa orang tua lakukan?
Mungkin bisa dengan melengkapi.
Meskipun sekarang pemerintah juga sering mensosialisasikan COVID-19.
Vaksin COVID-19 ini sangat penting.
Vaksin booster ini sangat penting.
Dan sekarang kita juga sedang membicarakan vaksin flu ini juga sangat penting.
Tetapi banyak sekali masyarakat sebenarnya merasakan.
Oh, saya sering loh dapat flu, ya kan?
Nah, saya juga bisa langsung sehat kembali.
Nah, ternyata mereka kadang-kadang kerap sulit ya.
Membedakan antara penyakit flu dengan pilek atau juga selesma ini ya dokter.
Apa sebenarnya perbedaan mendasar dari dua penyakit ini?
Mana yang lebih parah, dokter?
Jadi sering banget ya kalau misalnya ke tempat praktek nih.
Nah, jadi udah mendiagnosis flu duluan.
Padahal sebenarnya belum tentu flu.
Nah, jadi sebenarnya ada dua.
Ada yang memang benar-benar sakit flu.
yaitu yang tadi kita bicara yang disebabkan oleh virus influenza.
Ada yang namanya sakit common cold atau salesma.
Selesma itu penyebabnya bukan virus influenza.
Kalau yang itu ada rhinovirus.
Coronavirus yang dulu awal-awal, bukan yang SARS-CoV-2 yang sekarang ya.
Nah, itu juga gejalanya sebenarnya sama, batuk, pilek.
Cuman pada flu, gejalanya biasa.
Yang ditimbulkan lebih berat.
Soalnya biasanya demam.
Ada demam tinggi.
Nyeri kepala.
Nah, ternyata juga bukan hanya menginfeksi saluran nafas atas,
yaitu mulai dari mulut hingga tangan.
Ternyata flu ini bisa menginfeksi ke saluran nafas bawah.
Yaitu paru-paru itu sendiri.
Nah, jadi akhirnya gejalanya apa?
Bisa lebih berat.
Kalau menginfeksi paru-paru menjadi pneumonia.
Bila terlambat ditangani akan menyebabkan komplikasi.
Seperti yang saya bilang, virusnya menyebar lewat darah.
Kita otak menjadi radang otak.
Nah, apa yang bisa kita lakukan?
Karena penyebabnya belum ada terapi spesifiknya sama sekali.
Belum ada nih.
Kita terserah di screenshot boleh bisa.
Terapi spesifiknya untuk menangani virusnya hampir nggak ada.
Jadi apa bisa kita lakukan?
Mencegahnya dengan apa?
Yaitu yang paling terbaik yaitu dengan pemberian.
Kita bisa berikan vaksin flu kepada anak kita.
Agar bila terserang flu,
Jadi yang perlu ditekankan bila mendapatkan vaksin.
Belum tentu akan dia masuk terdaftar dulu.
Ya bisa saja.
Cuman gejalanya mungkin lebih ringan.
Mungkin yang misalnya flu bisa menyebabkan.
Saluran nafas bawah.
Menyebabkan radang paru-paru.
Ternyata setelah divaksin itu saluran nafas atas aja.
Jadi batuk pilek.
Dokter, sebenarnya saya juga baru melahirkan ya dokter.
Jadi kan tahu banget nih vaksin anak itu.
Wah, dari pertama waktu lahir 1 bulan udah harus vaksin ini.
BCG, lalu satu bulan lagi, 2 bulan lagi.
Ada 6 in 1 dan lain-lain gitu ya dokter.
Nah, kalau misalnya tentunya di masa pandemi ini.
Bayi-bayi yang baru lahir ini.
Apakah mereka boleh langsung divaksin vaksin influenza ini, dokter?
Iya. Nah, kalau untuk pemberian vaksin flu sendiri dimulai dari usia 6 bulan.
Tapi jangan kami nggak bisa terproteksi seperti tadi yang Mbak Megi bilang.
Jadi vaksin pertama usia 1 bulan.
Kita bisa berikan vaksin BCG.
BCG ini untuk membentuk antibodi mencegah keparahan bila terinfeksi kuman TBC.
Nah, usia 2 bulan sudah mulai bisa pemberian vaksin lain.
Nah, HIB ini juga penting untuk mencegah infeksi paru-paru.
Karena HIB sendiri itu Haemophilus influenza B.
Ternyata juga dapat menyebabkan radang paru-paru.
Itu dari usia 2 bulan pun sudah ada nih vaksin yang kita berikan untuk mencegah infeksi paru.
Ini usia 3 bulan, 4 bulan sama juga.
Kemudian untuk vaksin pneumonia tadi sendiri juga sudah bisa diberikan dari usia 2 bulan.
Yang spesifik pneumonia untuk spesifik ya.
Untuk vaksin flu sendiri nanti mulai dari usia 6 bulan.
Jadi apakah nanti ada tahapan-tahapan yang harus kita
Maksudnya sesuai dengan anjuran dokter juga.
Apakah kita harus tanya ke dokter?
Atau nanti dokter sendiri, dokter anak sendiri akan menganjurkan untuk mendapatkan vaksin influenza ini, dokter?
Apakah ini sudah disosialisasikan kepada dokter-dokter anak yang lainnya?
Atau kita harus lebih inisiatif begitu ya.
Waktu 6 bulan, dokter, apakah anak saya harus divaksin influenza?
Seperti itu, dokter.
Sebenarnya sih sudah ini ya, sudah dokter anak pasti biasanya sudah lebih aware lah kalau masalah imunisasi.
Jadi kadang itu sudah tahu nih kan datang tiap bulan.
Setiap bulan untuk mengukur pertumbuhan anak ya, berat badan, panjang badan, lingkar kepala.
Nah, dijadwal-jadwalin udah di situ tuh.
Kalau kita lihat di buku KIA, tidak ada tanggal-tanggalnya, kolom-kolomnya.
Jadi misalnya nanti usia segini dapat DPT, nanti 6 bulan ingat ya vaksin flu.
Lalu sih diingatkan sih, cuma nanti dikembalikan lagi ke orang tua.
Karena kan vaksin kita tahu memang harganya cukup ya lumayan ya.
Tapi yang harus diperhatikan oleh orang tua, ada lagi penelitian nih.
Memang harga vaksin itu mahal.
Tapi ternyata biaya yang dikeluarkan bila anak kita terinfeksi, bila sakit,
Harus dirawat ke rumah sakit, tidak bekerja, dan sebagainya.
Ternyata itu lebih mahal biaya yang dikeluarkan dibanding harga vaksin itu sendiri.
Jadi untuk orang tua saya himbau jika mampu, bolehlah diberikan vaksin.
Jangan lupa tapi vaksin anak.
Vaksin itu merupakan hak.
Jadi dulu kan sering dibilang vaksin itu kewajiban.
Salah. Karena vaksin itu hak.
Jadi haknya anak yang harus dipenuhi oleh orang tua.
Kalau mampu ya, kita bicara.
Sebaiknya diberikan.
Iya, tentunya kami juga setuju dan sepakat ya sebenarnya kalau penyakit ini jauh lebih mahal dari vaksin sendiri ya dokter.
Nah, kalau misalnya saya kadang-kadang juga suka ngobrol juga dengan ibu-ibu yang lain seperti itu ya dokter.
Bagaimana mereka memilih merek vaksin yang tepat?
Ini sebenarnya kan kita tahu ya di pasaran banyak sekali merek-merek vaksin yang beragam seperti itu.
Nah, bagaimana kita sebenarnya memilih vaksin, merek vaksin yang terpercaya?
Iya, benar. Kalau kita merek vaksin cuma jangan jauh-jauh deh, vaksin flu. Vaksin flu sendiri juga setahu
Sepengetahuan saya ada 3 jenis yang beredar, yang merek yang sampai sekarang mungkin masih beredar ya.
Jadi ada yang tadi yang Mbak bilang ada yang pentavalen, ada yang trivalen.
Ya, saran saya kalau udah vaksin harus baca-baca dulu.
Untuk pembeliannya pasti kita pilih yang melindungi yang lebih lengkap.
Kalau saya sendiri ya, kalau saya selalu menganjurkan pemberiannya yang tetravalent.
Jadi bisa mengcover ya.
Vaksin itu sendiri. Kalau masalah brandnya, ya nanti disesuaikan dari dokter sendiri itu ya. Biasa gitu sih.
Ya, tapi saran saya sih pilih aja.
Jadi kalau orang tua mau vaksin ke dokter nanya dulu.
Ini vaksin flu-nya yang tetravalen atau yang trivalen nih? Nah,
Kalau bisa yang tetravalent aja.
Karena lebih lengkap cakupannya ya, proteksinya pasti lebih banyak.
Kalau misalnya kita setelah vaksin anak kita kadang-kadang kan mereka demam seperti itu ya.
Nah, kalau misalnya kita nanti mau vaksin flu ini.
Apakah nanti ada gejala yang harus kita perhatikan dan kita harus siapkan obat-obatan di rumah untuk mencegah gejala ini jika sudah divaksin?
Seperti itu, dokter.
Jadi ada yang disebut dengan KIPI ya Mbak Megi ya.
Itu kejadian ikutan pasca imunisasi.
Jadi bukan efek samping.
Nah, hampir semua vaksin itu pasti memiliki KIPI.
Bahkan yang vaksin yang sangat simpel pun seperti polio tetes.
Itu bahkan dilaporkan pun juga ada KIPI-nya.
Tapi walaupun sangat jarang ya.
Nah, untuk vaksin flu sendiri ada juga KIPI-nya.
Cuman jarang juga.
Selama ini paling yang berupa demam aja.
Jadi gejalanya itu KIPI itu hanya termasuk KIPI ringan.
Kemudian nyeri di tempat suntikan.
Atau kemerahan, memar.
Itu hal yang biasa sih.
Tapi poinnya kita jangan melihat dari KPI.
Kita harus melihat dari manfaat.
Manfaatnya lebih besar daripada KIPI-nya itu sendiri.
Jadi KIPI itu juga nggak lama kok.
Itu hanya berlangsung sekitar 2 hari.
Kalau kita baca di literatur.
TV itu hanya paling lama 48 jam.
Itu nggak terlalu.
Jadi nggak usah khawatir.
Misalnya anaknya demam bisa diberi obat.
Kemudian bila nyeri bisa dikompres-kompres.
Jadi nggak usah khawatir kalau tentang.
Ya, jadi tidak usah khawatir.
Memang kalau misalnya kita vaksin yang biasa saja.
Pastinya kan ada mungkin sedikit radang.
Atau sedikit demam.
Seperti itu ya.
Jadi kalau misalnya minum obat terkait.
Juga bisa meredakan gejala-gejala tersebut ya.
Nah, itu sebenarnya bukan efek samping.
Tetapi itu malah bisa terlihat vaksinnya ini.
Sedang membangkitkan imunitas kita juga ya.
Di dalam tubuh ya dokter.
Jadi itu kan respon imun sebenarnya.
Jadi yang terjadi keluhan-keluhan yang kita rasakan itu.
Itu kan sebenarnya respon imun ya.
Jadi itu bisa dibilang ya.
Memang vaksinnya bekerja.
Jadi tubuh membentuk antibodi.
Namanya ada benda asing yang masuk ke dalam tubuh.
Tubuh membentuk antibodi.
Jadi tentu ada efek lah.
Ke tubuh kita ya.
Kalau misalnya tadi Anda juga sudah menyebutkan.
Tentunya sangat penting ya.
Dan juga tentunya di masa pandemi ini juga.
Ini sebagai perlengkapan imunitas tubuh kita sendiri.
Untuk mencegah kita dari berbagai virus.
Yang semacam flurona.
Seperti itu ya, dokter.
Nah, kalau misalnya.
Karena waktunya tinggal sedikit.
Dokter, apakah Anda bisa membantu menggarisbawahi lagi?
Sebenarnya pesan-pesan dari dokter.
Apa saja yang bisa diberikan untuk kita semua sebagai orang tua.
Untuk pencegahan flurona ini kepada anak-anak kita?
Jadi untuk moms and dad semua,
Nah, seperti yang kita bahas dari tadi.
Yang pertama, Flurona itu bukan varian baru dari COVID.
Jadi kita jangan termakan hoax-hoax.
Bahkan dari WHO sendiri melarang sebenarnya istilah flurona itu.
Cuman intinya Flurona itu adalah koinfeksi.
Adanya infeksi virus atau bakteri.
Terjadi secara bersamaan.
Nah, untuk dari corona itu.
Yaitu ada koinfeksi antara virus flu dan virus COVID.
Nah, penelitian menunjukkan
Keparahan, kemudian angka kematian ternyata lebih tinggi.
Sehingga terjadi koinfeksi antara virus flu dan virus COVID.
Tentunya yang paling baik adalah pencegahan.
Seperti yang kita biasa baca.
Pencegahan lebih baik daripada mengobati. Benar.
Jadi pencegahannya apa?
Karena ini termasuk penyakit menular.
Pencegahan terbaik yaitu dengan pemberian vaksin.
Nah, kalau vaksin tentunya karena Flurona ini terdiri dari dua jenis virus.
Jadi kita bisa memberikan dua jenis vaksin.
Jadi yang pertama untuk COVID kita berikan vaksin COVID.
Untuk flu kita berikan vaksin flu.
Flu pada anak sudah bisa diberikan dari sejak usia 6 bulan.
Diberikan interval satu bulan diberikan dua.
Kemudian diulang setiap tahun.
Jadi ingat ya, kalau
Misalnya anak sudah mendapatkan vaksin COVID.
Diulang setiap tahun.
Kadang orang tua suka lupa tuh.
Udah vaksin flu-nya itu udah lama.
Udah bertahun-tahun yang lalu. Ya.
Antibodinya sudah nggak kuat.
Jadi saat terserang virus flu ya bisa.
Bisa melawan, tapi sudah kurang kuat.
Dengan tanda kutip. Jadi kita harus ulang tiap tahun.
Jadi ingat aja.
Pokoknya kalau orang tuanya yang sangat memperhatikan jadwal vaksin,
Ingat aja tiap tahun pasti ada vaksin anaknya.
Kalau udah ingat, kok anak ini saya belum vaksin ya, anak ini belum ada vaksin.
Coba dibuka deh, lihat bukunya.
Kita sering bilang paspor kesehatan.
Buka lah, kapan terakhir kali vaksin flu?
Kalau misalnya vaksin flu-nya udah 1 tahun yang lalu,
Berarti saatnya pemulangan.
Pita, ya.
Ya dokter, ini sangat menarik sekali ya dokter.
Banyak sekali orang tua maupun anak-anak juga.
Orang tua sendiri juga lupa ya.
Anaknya sudah divaksin atau belum.
Ini sudah setahun atau belum.
Kadang-kadang kan kita semuanya juga padat sekali schedule-nya.
semuanya juga apalagi di jaman semula
Apalagi di zaman semuanya serba digital ini ya.
Seperti itu, dokter.
Nah, bagaimana kita bisa melihat ciri-ciri?
Oh, ini imun kita sudah lemah nih.
Harus divaksin lagi.
Apakah ada anak-anak yang memang perlu vaksin flu ini?
Lebih waktunya intervalnya bukan satu tahun.
Mungkin berapa bulan harus divaksin lagi.
Bagaimana kita bisa melihat gejala itu, dokter?
Paling misalnya kalau kita melihat gejala ya.
Paling bila terserang ya.
Kalau kita bicara penyakit, begitu terserang dulu baru muncul gejala.
Kalau untuk mengukur titer antibodi ya bisa aja.
Sebenarnya ada titer antibodi untuk mengukur antibodi.
Tapi nggak bersifat kuantitatif.
Hanya untuk lihat ada atau nggak ada.
Kemudian paling kalau mau tahu ya.
Untuk spesifik kita masih sejauh ini masih belum ada ya.
Tapi untuk pengulangannya.
Memang penelitiannya 1 tahun saja.
Jadi mau misalnya ada komorbid atau enggak, kita
setiap satu tahun
Karena ternyata penelitian di bawah 1 tahun itu masih antibodinya masih cukup kuat.
Bila terinfeksi virus flu.
Jadi di atas 1 tahun baru antibodinya sudah menurun, sudah tidak efektif lagi.
Jadi pengulangannya tetap minimal satu tahun.
Ya, jadi standarnya ini.
Ya, jadi standarnya memang vaksin booster untuk influenza ini memang 1 tahun ya dokter.
Tapi misalnya kalau memang ada gejala dan lain-lain.
Mungkin harus melihat kondisi tubuh kita masing-masing.
Apakah ada comorbid dan penyakit lainnya.
Seperti itu, dokter.
Oke, terima kasih Dokter Verly.
Semoga pembahasan sore ini bisa menambah imunitas masyarakat Indonesia.
Dengan pengetahuan Flurona.
Dan juga berbagai cara untuk mencegahnya.
Terima kasih, Dokter Verly.
sehat selalu ya
Haleluya.
Dokter. Ya. Ya.
terima kasih dokter
Semuanya sudah.
Menyaksikan CNN Indonesia Chatroom kali ini.
Dan CNN Indonesia Chatroom akan kembali dengan tema menarik lainnya.
Terima kasih dan sampai jumpa.